Ya, cerita selanjutnya masih dari Jawa Barat. Kali ini ada cerita dari Kabupaten Bandung.
Ya, meski tidak berada di daerah laut, Kabupaten Bandung ternyata memiliki sebuah desa penghasil ikan pindang.
Puluhan warganya menjadikan profesi pembuatan ikan pindang sebagai penghasilan utama mereka.
Inilah Desa Cukang Genteng yang ada di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Di desa ini terdapat sekitar 30 orang pembuat ikan pindang.
Profesi sebagai pembuat ikan pindang ini sudah dilakukan sejak tahun 19.
Dalam seminggu, Babas biasa membuat pindang sebanyak dua kali.
Dalam sekali produksi, Babas bisa membuat 30 hingga 40 kg ikan pindang.
Berbagai ikan segar seperti bandeng, tongkol, dan deles ini didapat dari pengepul atau langsung dari pasar di kota Bandung.
Proses pembuatannya pun cukup mudah.
Pertama, ikan dibersihkan menggunakan air.
Setelah itu, ikan dilapisi kertas khusus di bagian perut agar tidak rusak ketika direbus nanti.
Kemudian ikan disusun di dalam sebuah wadah.
Setelah itu ikan ditaburi garam yang merupakan bahan utama pembuatan pindang.
Betah. Pak, ayeuna nuju di naon ini, Pak? Ieu teh pinangan nuju di Cep. Sabaraha lami, Pak? Paling lami.
Kita 6 jam. Upami kirang.

Hanyir gitu bahasa Sunda namanya. Hanyir.
Kenapa pakai kayu bakar?
Upami nganggo kayu bakar pan langkung raos dina raosna. Upami tiasa.
Teh ku kompor gas namun raosna benten kitu teh janten.
Kana laukna ngahancur.
Ieu mah biasa-biasa gitu.
Prosesnya apa aja nih, Pak, setelah ini?
Harusnya ini nggak pakai garam, pakai laja, bawang bodas, terus.
Sereh gitu. Bumbunya.
Bumbunya gitu aja bumbunya kan lebih enak.
Setelah itu selesai, Pak.
Kalau sudah 6 jam, paling lambat 6 jam selesai matang.
Hasil olahan pindang langsung dijual ke desa-desa terdekat.
Cara penjualannya pun masih tradisional, yaitu dijual keliling desa dengan berjalan kaki atau menggunakan sepeda motor.
Dalam satu minggu, warga desa Cukang Genteng bisa memproduksi hingga 1 ton ikan pindang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kabupaten Bandung.